Warga di Desa Nganjuk, Jawa Timur, Sabtu malam membuat portal menutup akses keluar masuk desa.
Selain menolak kedatangan warga luar desa dan kota,
Warga dalam desa juga dilarang untuk keluar desa pada masa Lebaran hingga 3 hari ke depan.
Warga juga diimbau tidak melakukan halal bihalal secara langsung dan menutup rumah masing-masing.
Pembuatan portal secara mendadak ini dilakukan oleh warga di Desa Sonopatik.
Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk.
Pembuatan portal dilakukan dan dipasang di malam takbiran Idul Fitri.
Pemasangan portal dari bambu ini melarang warga desa keluar dari desa.
Dan melarang warga luar desa dan kota yang akan masuk ke dalam desa.
Pelarangan tersebut dilakukan sejak tanggal 23 hingga tanggal 26 Mei 2020.
Sejumlah warga yang belum mengetahuinya terpaksa harus berbalik arah.
Tidak hanya itu, warga juga melarang melakukan halal bihalal secara langsung.
Dan meminta menutup rumah masing-masing.
Hal ini dilakukan untuk memutus penyebaran COVID-19.
Pemerintah desa dan warga juga meniadakan sholat Id di masjid.
Warga diimbau untuk melakukan halal bihalal secara online.
Ini untuk mengantisipasi para pemudik dan para orang-orang yang mau mudik.
Dilarang masuk, Mas.
Untuk yang di dalam juga dilarang untuk keluar.
Ini berlaku mulai kapan, Mas?

Untuk aturan pemerintah desa sekarang ditiadakan, Mas.
Setelah sholat Id di dusun kami, nanti setelah itu tidak ada tradisi salaman antar tetangga, Mas.